Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 6.689 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 650.197 kasus.
Pasien sembuh bertambah 5.016 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 531.995 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81,8%.
Dan kasus kematian di tanah air bertambah 124 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 19.514 jiwa.